Mata ucek-ucek.
Jadi awalnya sebenarnya di sini nih, di dalam sininya.
di dalam sini
Sebulan belakangan, Tati mengeluhkan sakit yang tidak tertahankan pada bola mata kirinya.
Gangguan ini disebabkan oleh cat semprot kimia yang mengenai indera penglihatannya.
Bukan tanpa alasan, ia menggunakan cairan kimia tersebut.
Sejak setahun yang lalu, Tati memilih menjadi manusia silver.
Melumuri seluruh anggota tubuhnya dengan cat semprot sablon baju demi menyambung hidup. Akhirnya saya dibawa sama Ibu Menteri ya kan. Nah, Ibu Menteri lihat mata saya. Mata saya itu udah keluar nanah sama darah gitu. Enggak, iya, enggak diperban, enggak ditutupin. Kan enggak dapat obatin. Cuma diobatin pakai.
Balai Karya Mulia Jaya Jakarta saat ini menjadi tempat singgah Tati sementara.
Di sini, ia mendapatkan asistensi rehabilitasi sosial.
Tati pun menjalani terapi psikososial, keterampilan,
Serta melakukan pengobatan fisik mata untuk menyembuhkan penyakitnya.
Adalah yang terpenting, yang urgent adalah pengobatan matanya, gitu ya, karena Tati ini datang dengan kondisi mata bernanah dan berdarah.
Dan itu infeksi yang menurut dokter sih sudah dikategorikan parah dan memerlukan operasi.
Nah, kemarin kami kan sudah mengadvokasi Tati.
Dokter spesialis mata Jessica Zarwan menyebut, mata memiliki pH normal.
Jika area indera penglihatan terpapar bahan kimia, dapat mengganggu derajat keasaman mata sehingga kerap
Menimbulkan reaksi peradangan hingga kerusakan dinding mata, terutama pada struktur kornea.
Kondisi yang berat, tadi korneanya bisa keruh, bisa mengalami kekeruhan.
Kemudian pada kondisi yang berat bisa mengakibatkan tindakan butuh tindakan cangkok kornea atau keratoplasti.
Nah, kalau kaitannya dengan kemungkinan infeksi,
Jadi kornea mata itu kan sebenarnya dia juga punya fungsi barrier atau fungsi proteksi.
Nah, kalau misalnya kena bahan kimia, pasti strukturnya mengalami gangguan.
Jessica juga menyebut bahan, zat, volume, durasi lama terpapar, serta kecepatan penanganan.
Akan berpengaruh terhadap tingkat kerusakan mata yang terpapar zat kimia.
Paparan dari zat kimia terus-menerus juga dapat menyebabkan efek serius pada kulit.
Gangguan metabolisme organ dalam tubuh, hingga penyakit keganasan.
Indriani Laksmi, Angga Cita Kusuma,